Ledakan terjadi di gudang peluru Gunmura Kodam Jaya di Ciangsana, Gunung Putri, Bogor, Jawa Barat.
Kobaran api disertai ledakan terjadi di gudang peluru Gunmura Kodam Jaya di Ciangsana, Gunung Putri, Bogor, Jawa Barat.
Ledakan yang terjadi berkali-kali di dalam gudang yang terbakar membuat warga sekitar panik berlarian menyelamatkan diri.
Peristiwa terjadi pada Sabtu malam sekitar pukul 18.30 waktu Indonesia Barat.
Gudang Armet yang terbakar ini berada di perbatasan Bogor dan Bekasi.
Sementara itu dari video amatir dari arah permukiman warga yang berada di sekitar gudang amunisi juga terlihat ledakan yang diikuti dengan kobaran api serta kepulan asap yang membumbung tinggi.
Dan ini bisa disaksikan dari jauh hingga radius beberapa kilometer dari lokasi terbakarnya gudang amunisi.
Akibat ledakan gudang amunisi yang terjadi di lokasi perbatasan antara Bogor dan Bekasi ini, warga sekitar panik.
Warga sekitar sempat berlarian menyelamatkan diri untuk mencari tempat yang lebih aman.
Ledakan gudang peluru. Gudang munisi daerah Kodam Jaya di Ciangsana itu menyimpan berbagai jenis munisi TNI AD, termasuk peluru-peluru kaliber besar, amunisi untuk artileri medan,
Dan Artileri Pertahanan Udara atau Arhanud.
Saudara, hingga tengah malam kebakaran yang disertai ledakan di gudang amunisi daerah Gudmurah Jaya Bekasi di Pangkalan 5 Kota Bekasi, Jawa Barat.
Masih terjadi ledakan terus-menerus.
Secara kencang. Puluhan warga yang bermukim tidak jauh dari lokasi masih trauma dan dievakuasi.
Hingga tengah malam, ledakan yang berasal dari gudang amunisi TNI di Gudmurah Jaya, Pangkalan 5, Bantar Gebang, Kota Bekasi masih terus terdengar.
Warga yang panik juga masih berkumpul di sepanjang jalan.
Sementara ambulans dan pemadam kebakaran masih terlihat hilir mudik dan disiagakan di depan pintu masuk gudang peluru dan granat.
Sampai saat ini petugas sudah masuk, sekitar sekarang sudah menunjukkan pukul 10, masih ada ledakan-ledakan.
Satu dua kali yang cukup besar juga.
Diantisipasi betul, pemadam juga di sana petugas betul-betul harus waspada juga karena ledakan ini terus terjadi.
Warga terdampak kebakaran gudang amunisi di klaster Visalia Kota Wisata Kecamatan Gunung Putri, Kabupaten Bogor memilih untuk mengungsi.
Berdasarkan data dari warga dari 5 klaster yang ada, Oh, di sini ada Kayaknya
Klaster Visalia yang paling terdampak lantaran posisinya berada di belakang gudang peluru yang terbakar.
Warga di klaster ini memilih untuk mengungsi ke tempat yang lebih aman, di antaranya di masjid, gereja, dan rumah pribadi kepala desa.
Karena beberapa klaster ada yang terdampak objek-objek yang cukup mengerikan buat kita, seperti granat dan lain sebagainya.
Yang harus segera diamankan.
Jadi ada juga yang memang terdampaknya kecil sekali.
Tapi tetap kami menunggu keputusan dari tim Gegana atau tim pengaman.
Kaca jendelanya bolong karena peluru, tapi tidak kelihatan pelurunya ke mana.
Oleh sebab itu, kenapa warga mesti diungsikan untuk sementara ini.
Sementara itu, pejabat Gubernur Jawa Barat Bey Machmudin bilang
Untuk penanganan kebakaran akan didatangkan petugas damkar dari Jakarta.
Warga terdampak pun telah mengungsi ke rumah kerabat.
Meski Pemda telah menyiapkan sejumlah tempat untuk digunakan warga yang mengungsi.
Warga di lokasi pengungsian kini tersisa 86 jiwa.
Dengan Pak Pangdam Jaya, pertama untuk mengatasi di gudang itu.
Pangdam Jaya sudah koordinasi dengan Pemprov DKI.
Untuk mengirimkan armada pemadam kebakaran yang bisa menyemprotkan air dari jarak jauh.
Dan kedua, kami sih di sini hanya untuk memastikan bahwa warga aman.
Dan Pak Bupati sudah menenangkan warga.
Dan di klaster ini sudah kosong, tapi mereka memilih ke keluarganya.
Jadi tidak ke tempat yang disiapkan oleh Pak Bupati.
Jadi mereka lebih memilih ke keluarganya untuk.
Yang disiapkan tadinya kan 85 KK di rumah kepala desa.
Dan 50 KK di Masjid Darussalam di dalam klaster.
Tapi info terakhir, update terakhir bahwa yang di rumah kepala desa sudah tinggal.
61 laki-laki, 25 perempuan.
Gubernur Jawa Barat Bey Machmudin bersama Danrem 061 Surya Kancana.
Penampungan warga. Dalam kesempatan ini, Danrem bilang tidak ada warga yang jadi korban.
Telah dilakukan dan akan kembali dilakukan pagi ini. Warga diimbau